Pemerintah sedang gencar menarik penerimaan dari sektor pajak untuk menutup defisit fiskal di tahun anggaran 2018.
Salah satunya adalah jurus terbaru yang akan ditempuh pemerintah adalah menarik pajak dari para selebritis di media sosial dan penjual produk online.
Direktorat Potensi Kepatuhan dan Penerimaan Pajak Kemenkeu mengungkapkan strategi pengenaan pajak pada aktivitas ekonomi di media sosial.
Diproyeksikan bisa meraup penerimaan pajak sebesar 1,2 miliar dolar Amerika Serikat atau setara dengan 15,6 triliun rupiah.
Pelaku usaha online ini kerap kali ditemukan tidak melaporkan pemasukannya.
Kantor pajak menargetkan untuk menjaring penerimaan sebesar 10 hingga 15 triliun rupiah dari pelaku bisnis online termasuk selebriti di media sosial.